Tinggi muka air di Bendung Katulampa, Bogor, Jawa Barat, Kamis pagi terpantau normal dengan ketinggian 40 cm.
Debit air yang mengalir tak lebih dari 25 ribu liter air per detik.
Status aman di level normal Bendung Katulampa Bogor, Jawa Barat ini mulai berlangsung sejak Kamis dini hari dan terus bertahan hingga Kamis pagi.
Meski demikian, petugas tetap mewaspadai cuaca di kawasan hulu puncak yang sejak pagi diselimuti mendung.
Hujan yang mengguyur kawasan hulu berpotensi membuat Sungai Ciliwung kembali meluap.
Warga bantaran sungai diminta tetap waspada lantaran Sungai Ciliwung dapat meluap sewaktu-waktu.
Melalui sambungan Skype sudah ada jurnalis Transmedia Muhammad Juanda di Bogor, Jawa Barat.
Juanda, jika Anda bisa informasikan kondisi saat ini, air di Bendung Katulampa sudah
Tetapi apa saja yang bisa kira-kira diwaspadai terutama bagi warga ibu kota dan warga yang tinggal di sepanjang Kali Ciliwung?
Mengingat tadi curah hujan bisa saja meningkat sewaktu-waktu.
Laporkan untuk saat ini kondisi bendung masih bertahan di level batas normal 40 cm.
Namun demikian, sampai saat ini cuaca di sekitar Bogor masih diselimuti mendung.
Bendung Katulampa juga mewaspadai kondisi cuaca di hulu puncak yang merupakan hulu Sungai Ciliwung.
Ya, dengan kondisi normal seperti yang Anda utarakan tadi yang perlu diwaspadai selain hujan yang ada di kawasan puncak.
Lalu apalagi kira-kira? Apakah terkait dengan sampah?
Ataukah juga dengan masih banyaknya genangan air ataupun mungkin lumpur yang bisa membawa material ke kawasan Jakarta?
Ya mungkin.
Seperti sehari sebelumnya saat Ciliwung meluap banyak sampah yang menumpuk dan terbawa hanyut ke hilir.
Dan petugas bendung juga meminta untuk seluruh warga di bantaran, khususnya di Hulu Ciliwung,
Untuk tidak membuang sampah sembarangan karena akan menambah sentimen yang dapat menyumbat air yang mengalir. Demikian.
Ya, Juanda, terakhir bagaimana dengan kondisi di tempat Anda melaporkan saat ini?
Apakah mendung dan juga boleh jadi akan berpotensi terjadinya hujan?
Dari pagi memang Bogor dan sekitarnya diselimuti cuaca mendung.
Namun demikian yang paling berpotensi untuk membuat Ciliwung meluap yang patut diwaspadai cuaca di kawasan Hulu Puncak demikian.
Baik, terima kasih Muhammad Juanda, jurnalis Transmedia melaporkan dari kawasan Bendung Katulampa Bogor, Jawa Barat.
Selamat bertugas kembali.